Tingginya harga tiket pesawat menjadi penyebab turunnya permintaan extra flight.
Lalu lintas penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang sejak bulan Desember hingga saat ini belum ada kenaikan yang berarti.
Padahal sepekan lagi sudah memasuki arus mudik Lebaran.
Air Traffic Control mencatat traffic per jam hanya 60 pergerakan.
Padahal biasanya bisa mencapai 70 hingga 80 per jam atau per hari tidak kurang dari 850 pergerakan pesawat.
Untuk arus mudik Lebaran 2019, pihak Air Navigasi Indonesia telah menyiapkan 1.336 slot extra flight pada masa puncak arus mudik.
Pemerintah telah menetapkan arus mudik dan arus balik Lebaran 2019 dari tanggal 29 Mei 2019 hingga 13 Juni 2019 sehingga disiapkan slot penerbangan ekstra.
Pemerintah juga sudah menetapkan bahwa peak season itu sekitar tanggal 29 Mei sampai tanggal 13 Juni.
Untuk Jakarta saat ini juga memang ada luar biasa signifikan penurunan.
Extra flight yang biasanya itu sampai ribuan.
Kalau kita perhatikan tahun 2018 itu hampir sekitar 3.163.
Tapi kita sampai hari ini kita baru mendapatkan untuk extra flight yang kita terima itu adalah sekitar 300.